Ipul yang dulunya bekerja sebagai tukang ojek.
Karena sangat dibutuhkan sekarang ini.
Untuk bisa melakukan free dive dengan aman, tentu butuh latihan seperti yang dilakukan para anggota salah satu komunitas free dive di Jakarta.
Soalnya kan muka lu kan cocok banget buat di film sebenarnya gitu kan. Apa tuh?
Kalau dia usia produktif, kasihan keluarga.
Ya udahlah, gue emang mikirnya emang mau ke Amerika, cuman pas gue sempet kayak mikirnya mau ke mana gitu.
Jadi nanti rasanya tuh gurih-gurih, agak krenyes-krenyes. Ih, enak deh.
Lalu merubah nomor handphone yang terdaftar sehingga korban itu tidak bisa mengakses kembali mobile bankingnya.
Kemudian kalau kita lihat ini minuman.
Untuk membuat rasa manis khas bumbu kacang, tambahkan gula merah secukupnya.
dia tekan berapa lama
Tidak lama kemudian sekira pukul 19.30 WIB datang mobil ambulan dan selanjutnya.
Ini soalnya nama orangnya kepanjangan, jadi gue bisa dibagi dua namanya.
Bakar sebagai bahan bakar saat memasak.
Di rumah dinas Sambo pada pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Iya, negosiasi itu memang terkesan sangat-sangat alot.
Tempat yang lain. Kan modal saya pertama HIPMI.
Kayaknya tinggal selangkah lagi, ya udah hajar habis-habisan.
Nah, saus kacangnya ini tadi sudah dikasih jeruk lime gitu dikit.
Ada step yang menarik, yaitu ketika tepung itu dimasukkannya ke dalam
Apa yang tepat untuk mengembangkan diplomasi budaya ini.
Secara komersial mampu menghadirkan koneksi internet.
Sebagai lembaga dari negara ini.
Untuk melihat kira-kira arah inflasi Amerika ke depan seperti apa.